Polisi menangkap sejumlah terduga teroris yang akan melancarkan aksi saat Komisi Pemilihan Umum mengumumkan secara resmi hasil penghitungan suara pada 22 Mei mendatang.
Sementara Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko menyebut ada kelompok tertentu yang ingin memanfaatkan pengumpulan massa saat pengumuman hasil pemilu di KPU.
KPU. 68 pelaku tindak pidana terorisme ditangkap tim Detasemen Khusus Anti Teror 88 Mabes Polri sejak awal tahun hingga Mei 2019.
Sebagian pelaku adalah alumni teroris Suriah.
Mereka diduga akan melakukan penyerangan pada 22 Mei mendatang ketika massa berkumpul di Komisi Pemilihan Umum Indonesia.
Para terduga teroris ini merupakan kelompok Jamaah Ansarud Daulah yang ditangkap di sejumlah daerah seperti Bekasi, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Kepala Divisi Hubungan Masyarakat Mabes Polri mengatakan beberapa terduga teroris merupakan alumni Suriah yang pernah belajar membuat bom asap di Camp Aleppo.
11 tersebut, 9 tersangka merupakan anggota aktif JAD yang telah ditetapkan sebagai organisasi terorisme.
Dan mereka ini mengikuti pelatihan paramiliter di dalam negeri dan dilanjutkan ke Suriah.
Juga merupakan kader JAD.
Yang berangkat ke Suriah sebagai FTF, Foreign Terrorist Fighter.
Lanjut juga keterlibatan dua tersangka.
Tadi 9 sudah, 2 tersangka yaitu deportan.
Ya, mereka ini deportan.
Hijrah ke Suriah.
Sementara itu, Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko menyebut ada kelompok tertentu yang ingin memanfaatkan pengumpulan massa.
Saat pengumuman hasil pemilu di KPU 22 Mei nanti.
Muldoko mengimbau agar masyarakat tidak perlu berbondong-bondong menuju KPU.
Hal ini dilakukan untuk mencegah aksi massa dimanfaatkan kelompok-kelompok yang ingin menimbulkan kekacauan.
Pokoknya saya menghimbau masyarakat untuk tidak perlu berbondong-bondong.
Berkumpul dalam sebuah tempat tertentu itu tidak menguntungkan.
Ya. Udah, kita tunggu saja.
Ya, tidak perlu saya sampaikan.
Tetapi perlu, itu tidak perlu saya jelaskan secara detail.
Tetapi saya perlu sampaikan bahwa ada upaya untuk membuat situasi menjadi tidak baik.
Di sisi lain, calon wakil presiden Ma'ruf Amin berharap tidak terjadinya gerakan massa pada 22 Mei mendatang.
Ma'ruf mengimbau agar para elit politik dapat meredam gejolak yang timbul di tengah masyarakat.
Ya, belakangan ini polisi gencar menangkap terduga teroris dari berbagai daerah yang berbeda.
Salah satu rencana terorisme bahkan disebut-sebut mengincar kerumunan massa di tanggal 22 Mei nanti.
Yang bertepatan dengan pengumuman KPU.
Nah, ini pertanyaannya kemudian sekarang adalah sel jaringan terorisme mana yang muncul belakangan ini.
Dan mengapa aksi ini dilaksanakan tanggal 22 Mei bertepatan dengan pengumuman KPU.
Kita akan coba diskusikan malam hari ini bersama dengan
Dua narasumber sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Pak Ansyad Mbai, mantan Kepala BNPT.
Selamat malam Pak Ansyad.
Apa kabar, Pak? Sehat?
Dan di ujung sudah ada Bang Yanuardi Syukur, analis terorisme.
Bang Yanuari, selamat malam.
Apa kabar, Bang Yanuar?
Sehat, masih puasa ya.
Saya ke Pak Ansyad dulu deh kalau begitu.
Pak Ansyad, dari rentetan penangkapan teroris ya yang dilakukan oleh baik dari Densus 88 dan juga pihak kepolisian secara umum.
Dari penangkapan ini.
Sebetulnya ini kelompok-kelompok yang mana, Pak Ansyad?
Apakah ini JAD atau ada kelompok kelompok lain yang kemudian mulai menunjukkan eksistensi mereka kembali?
Rentetan penangkapan ini itu terlihat bahwa ini semua adalah jaringan JAD.
Tetapi bukan berarti hanya JAD.
Dari hasil interogasi para pelakunya itu terlihat bahwa.
Ada indikasi kuat kelompok lama bangkit kembali.
Kelompok lama ini siapa ini, Pak?
Ya, seperti ya JI itu bangkit kembali.
Jadi selain JAD kan ini yang bermain ada juga disebut JAS itu.
Apa, Jamaah Ansarut Syariah itu ada.
Tapi soal kelompok sebetulnya tidak terlalu penting.
Yang penting adalah kalau kita melihat gelagatnya sekarang.
Kita dikejutkan oleh penangkapan yang terakhir itu di Bekasi.
Sebelumnya, saya kira bulan lalu ya, atau persisnya saya lupa, itu Sibolga.
Sibolga itu sebetulnya lebih heboh.
Di dalam rumah.
Iya, oleh Abu Hamzah.
Abu Hamzah ini ternyata mengendalikan beberapa kelompok-kelompok di jalur Sumatera, di Riau, kemudian Sumatera Selatan, di mana.
Dan mulai dari Abu Hamzah itu sebetulnya sudah terungkap.
Rencana untuk melakukan aksi teror bom dalam skala yang cukup masif.
Yang berkaitan dengan pemilu.
Justru dari penangkapan di Sibolga itu, Pak Anca, itu sudah mulai ada informasi dan sudah mulai terkuak di situ ya?
Dari penangkapan itu kemudian kan Polri menyisir itu beberapa kelompok kelompok kelompok.
Cuma banyak tidak terekspos karena memang ya, Densus melakukan yang macam silent operation di situ.
Supaya tidak mengganggu pemilu yang sedang berlangsung.
Nah, kemudian baru kita kaget lagi ketika Bekasi ditangkap.
Jelas itu akan ditujukan kepada KPU.
Dan itu akan dibuat untuk membuat heboh betul masyarakat.
Ketika masyarakat berkumpul dan mereka juga kan monitor ada people power.
Jadi ini memang ada jaringan lama, kemudian ini mulai menunjukkan kembali begitu Pak Ansyad ya.
Mereka mulai menunjukkan lagi.
Dan ada satu benang merah.
Saya kira yang perlu kita sadari ya.
Kalau sebelum tahun.
Kita tahu teroris itu banyak rangkaiannya ya.
Kemudian 2013 mulai disadari secara internasional.
Ternyata bukan masalah teroris ini saja.
Tapi masalah radikalisme.
Karena terorisme ini Sumber daripada teroris. Itu menjadi akarnya ya, radikalisme.
Ya, sampai dengan 2013 antara operasi teroris dengan gerakan politik.
Yang sama tujuannya dengan teroris adalah khilafah syariah.
Ini ternyata pada ujungnya hari ini kita tahu.
Dari pengakuan mereka yang di Bekasi itu.
Itu jelas-jelas akan menghantam massa, menimbulkan ketakutan yang begitu.

Ini kan sudah link dengan tujuan daripada gerakan-gerakan politik.
Sebelum nanti kita bahas itu Pak Ansyad, saya ke Bang Yanuar kalau begitu.
Bang Yanuar, bagaimana melihat fenomena penangkapan teroris sekarang?
Kemudian ini tadi Pak Aceh juga katakan bahwa ini betul-betul tampaknya memang mengincar hasil pemilu.
Apa kaitannya kemudian dengan aksi terorisme dengan kemudian mengumumkan hasil pemilu?
Bacaannya Bang Yanuar seperti apa?
Kalau saya melihat begini, yang pertama ini harus dilihat dari ideologi mereka.
Jadi mereka itu.
Kan anti kepada demokrasi dan mereka menganggap bahwa Pancasila adalah togut.
Dan penolong-penolong Pancasila, sebutlah aparat keamanan, itu adalah Ansarut Togut atau penolong Togut.
Jadi dari sini kita bisa lihat bahwa mereka akan terus melakukan perlawanan atau teror.
Tidak hanya faktor 22 Mei nanti.
Pasca itu juga akan tetap mereka lakukan karena berdasarkan pada pemikiran tadi.
Bahwa ini negara togut dan kalau ini togut maka kafir bisa untuk diperangi.
Bahwa kemudian momentum 22 Mei dipakai itu kenapa menurut Anda?
Saya melihat itu karena corak dari gerakan teror adalah ingin menimbulkan ketakutan.
Jadi ketakutan, sesuatu yang mengerikan dan bisa membuat aparat keamanan itu dalam tanda kutip agak kocar kacir.
Karena kalau kita lihat misalnya people power yang disebut belakangan kemudian diganti menjadi kedaulatan itu.
Kedaulatan rakyat dari daerah datang ke Jakarta, tumplek sekian banyak, kemudian terjadi bom.
Itu efeknya bukan cuma.
di negara kita, bisa bahkan ke dunia, ke negara lain gitu.
Artinya tujuan dari teror yaitu untuk menimbulkan ketakutan yang besar.
Sampaikan lewat itu begitu. Lewat situ.
Dan itu sangat mengerikan saya kira.
Dan ini saya kira perlu diantisipasi dan kita harus apresiasi saya kira apa yang dilakukan oleh kemarin oleh polisi dan menangkap 68 ya sampai sekarang.
Kalau dari orang orang yang kemudian sekarang ditangkap tangkap ini, Bang Yanuar melihatnya bagaimana?
Ada yang dari JAD ya, ada yang dari JAS tadi Pak Ancat ya katakan ya.
Ada yang JI.
Ini kelompok-kelompok ini lagi, artinya sel-sel ini masih hidup ya?
Kalau saya melihat ini cenderung ke JAD.
Karena mereka cenderung memang rata-rata orang muda.
Kalau saya lihat antara umur 20, ada yang 19 tahun ya, yang di Bekasi.
Antara 19 tahun sampai kira-kira 51 tahun.
Yang terakhir di Cibinong itu kan umurnya 51.
Jadi mereka relatif orang-orang baru.
Baru mungkin kira-kira baru belum sampai 10 tahun lah saya kira.
Kemudian mereka punya pemikiran yang sama.
Mereka juga punya bacaan yang sama.
Dari barang bukti yang saya lihat yang dikumpulkan oleh polisi.
Saya melihat ada satu buku yang dipakai oleh mereka.
Itu biasa dipakai oleh kelompok mana itu?
Itu di kelompok dari kelompok dulu dari JI sampai kemudian JAT sampai ke AD sekarang.
Jadi buku yang ditulis oleh Syekh Abdul Azam itu sebenarnya buku yang sangat monumental.
Dipakai waktu perang antara Afghanistan melawan Rusia.
Ada 3 jilid versi Indonesianya.
Dan di beberapa tempat saya lihat itu ditemukan.
Buku itu memang sangat memotivasi kalangan mereka yang ingin berjihad.
Ingin mengorbankan jiwa raganya, kemudian hartanya untuk melakukan jihad untuk mendapatkan surga.
Kira-kira gitu. Kalau kemudian mereka ada kemudian memang berencana mau meledakkan bom itu di tanggal 22 Mei,
Artinya itu bukan sebuah kebetulan ya, Bang Yanuar.
Anda melihatnya bagaimana itu?
Kemudian ini adalah momentum pengumuman, masyarakat ramai.
Apa yang mereka tunjukkan selain memang mau menunjukkan ketakutan dan juga teror di sana?
Saya lihat mereka yang menunjukkan identitas mereka.
Artinya kalangan jihad ini atau kalangan teror ini kan cenderung ini menunjukkan identitas.
Jadi faktor identitas mereka bahwa mereka ini masih ada, masih eksis, melawan satu pemerintahan yang sangat besar itu ada.
Jadi mereka menggunakan taktik tadi itu.
Taktik apa namanya, hit and run.
Menyerang, lari, menyerang, lari.
Dan salah satu rujukan yang saya baca misalnya itu mereka juga mengutip misalnya dari dalil-dalil kitab suci.
Misalnya tentang kisah Ashabul Kahfi.
Bagaimana misalnya orang-orang anak-anak muda yang kemudian berseberangan dengan rezim.
Itu kemudian mereka mengasingkan diri ke sebuah tempat, ke goa.
Ini juga mereka pakai kan.
Mereka mengasingkan diri, kemudian misalnya di Bekasi.
Yang punya counter itu juga nggak begitu dekat dengan anak buahnya.
Artinya anak buahnya ini juga nggak tahu nomor HP bosnya itu.
Jadi mereka mengasingkan diri, kemudian mereka juga menjaga keamanan gerakan mereka itu sendiri.
Baik, Pak Ansyad, bulan ini mungkin cukup banyak ya yang ditangkap oleh pihak kepolisian ya, Bang Yanuar.
Ada catatan kami ada 29 terduga teroris di bulan Mei ini.
Terduga merupakan anggota aktif JAD.
Bulan Maret ada 20 tersangka.
April 14 terduga teroris.

Pak Ansyad baca dari
Begitu banyaknya terduga-terduga teroris yang ditangkap belakangan ini.
Iya, kenapa begitu banyak?
Ini mereka melihat dinamika politik, terutama khusus politik jalan ini.
Jadi yel-yel, jadi tema-tema yang diusung oleh politisi-politisi jalanan ini, itulah tema-tema daripada.
Radikal transnasional ini seperti di Syria.
Itu sekarang itu kita seperti di Syria.
Di sini dia mulai menyemburkan hoax yang begitu masif.
Kita ini masifnya terstruktur, sistematis, dan masif.
TSM justru hoax ya, Pak. Kalau.
Kalau ada tuduhan kecurangan TSM.
Saya melihat justru kebohongan TSM.
Dan ini sudah mulai dari 2016.
Kita lihat ada Saracen.
Anda masuk di WA, dua WA aja Anda sudah kenyang itu.
Kebohongan-kebohongan yang direkayasa.
Kemudian ganti MCA.
Kemudian muncul 2019 ganti presiden.
Dan isinya itu semua hoax dibungkus dengan tema-tema keagamaan.
Dan ini kemudian diviralkan sedemikian rupa.
Kaitannya dengan terorisme itu bagaimana, Pak Ansyad? Ya.
Terorisme, tadi saya sudah katakan.
Terorisme ini adalah anak kandung radikalisme.
Radikalisme punya dua.
Tapi politik juga, politik di bawah permukaan punya elemen-elemen kekerasan.
Yang kemudian pada ujungnya ketika akan merebut kekuasaan.
Mereka ini juga tidak ada bedanya dengan teroris.
Nah, hari ini di kita bertemu dua elemen ini.
Antara teroris dengan politik yang untuk merebut kekuasaan.
Untuk mendirikan khilafah ini.
Nah, di situ sangat terlihat organisasi atau kelompok kelompok radikal.
Bahkan ada yang sudah baru-baru dilarang itu.
Di situ kalau kita melihat tema-tema yang mereka usung persis itu.
Tema-tema dari ormas tersebut.
Dan itu juga persis yang berlaku di Syria.
Bahkan ada kegiatan, ada istilah sampai ada, ya saya kira kita kenyang melihat.
Ada Jumat marah.
Hari Jumat kumpul di masjid, sholatnya di Monas.
Atau di mana?
Ini kan para ulama itu sangat keberatan.
Ini apaan? Itu di Syria persis begitu.
Jadi ada benang merahnya antara.
Atau mungkin ada balutannya antara politik dan juga terorisme.
Kemudian Pak Ansyad baca itu dari
Jadi tidak jelas apakah teroris memanfaatkan ini.
Politik situasi hari ini atau justru sebaliknya?
Politik khilafah ini atau sebaliknya.
Oke, artinya situasi itu hari ini bagaimana?
Keadaannya di tengah masyarakat kita, di tengah pengumuman tanggal 22 Mei itu bagaimana Pak Ansyad?
Bang Ainur, apakah berarti memang sel-sel ini
Agak sulit ya.
Kemudian kita bisa simpulkan bahwa memang belum mati akhirnya sel sel terorisme di Indonesia.
Kita bahas nanti, tapi kita harus break terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali saat lagi.
Baik, Anda kembali di Prime News.
Diskusi kita berlanjut tadi di off air begitu ya, Pak Ansyad dan juga Bang Yanuar.
Tapi sebelumnya, sebelum kita lanjutkan lagi, kita dengarkan terlebih dahulu ini ada pernyataan dari salah satu terduga teroris.
Yang kemudian menyampaikan apa kemudian alasan orang tersebut melakukan aksi, terutama untuk tanggal 22 Mei.
Yang rencananya itu bertepatan dengan pengumuman hasil rekapitulasi suara oleh pihak KPU Pusat di DKI Jakarta.
Nama saya Dede Yusuf alias Jundi alias Bondan.
Saya memimpin beberapa ikhwan.
Untuk melakukan amaliyah pada tanggal 22 Mei dengan menggunakan bom yang sudah saya rangkai dengan menggunakan remote.
Yang mana pada tanggal tersebut sudah kita ketahui bahwa di situ akan ada kerumunan massa yang merupakan event yang bagus menurut saya untuk melakukan amaliyah.
Karena di situ memang merupakan pesta demokrasi yang menurut keyakinan saya itu adalah syirik akbar yang membatalkan keislaman.
Dan sebagai bentuk baroah berlepas dirinya saya daripada kesyirikan tersebut.
Baik, saya ke Bang Yanuar kalau begitu.
Kita tadi sudah lihat ya Bang ya, pernyataan itu pesta demokrasi itu adalah syirik akbar, melakukan amaliyah di tanggal 22 Mei.
Tadi juga sudah ada analisis dan juga penjelasan dari
Pak Ansyad Mbai mengenai itu.
Apakah ada tambahan dari Bang Yanuar, mungkin perspektif yang lain atau menambahkan atau bagaimana melihat situasi kita saat ini?
Kalau saya melihat pernyataan tadi Dede Yusuf ya, alias Bondan tadi itu.
Itu pernyataan yang apa namanya, yang memang khas pemikiran mereka.
Satu misalnya dia menganggap bahwa demokrasi itu syirik akbar.
Kalau syirik akbar kan berarti harus diperangi.
Harus diperangi dengan berbagai cara.
Menjadi musuh besar.
Kemudian yang kedua, dia juga pakai beberapa istilah.
Misalnya saya punya beberapa.
Ikhwan.
Ikhwan, Amaliyah, kemudian apa namanya itu syirik akbar.
Kemudian tadi baroah ya.
Tadi kedengarannya barokah.
Itu beda sebenarnya.
Baroah artinya dia melepas diri.
Ada konsep dalam gerakan Islam namanya al-wala wal-baro.
Kemudian Barok itu berlepas diri.
Jadi loyalitas berarti mereka menganggap loyalitas hanya kepada Tuhan.
Tapi kalau berlepas diri terhadap hal-hal yang mereka anggap togut.
Kayak Pancasila itu mereka anggap tagut.
jadi saya punya beberapa istilah
Ini memang sudah sesuai dengan pemikiran mereka.
Cuma memang saya agak berbeda dengan Pak Ansat tadi.
Jadi kalau Pak Ansa cenderung menyatakan bahwa radikalisme itu akan berpengaruh kepada terorisme.
Saya melihat misalnya sekarang ini.
Itu kita nggak bisa memisah, kita nggak bisa menggabungkan antara terorisme dengan gerakan Islam.
Jadi kalau saya lihat di lapangan.
Sebenarnya terorisme ini satu kelompok yang sangat kecil.
Kelompok JAD ini kan sangat kecil.
Sementara kelompok yang lain ini kelompok gerakan Islam.
Dan ini mereka tidak pro teroris.
Artinya kalaupun ini terorisme mau memanfaatkan.
Ini saya kira cuma bagian dari gerakan mereka saja yang kecil.
Kelompok kecil yang ingin mendapatkan keuntungan yang besar.
Benefit yang besar dengan cara teror.
Tapi bahwa kelompok-kelompok yang lain.
Jadi menunggangi begitu.
Itu lebih tepat.
Jadi untuk mendapatkan efek kejut tadi.
Daya kejutnya sangat besar.
Itu mereka lakukan.
Bahwa kemudian.
Menunggangi karena merasa ada kemiripan.
Tadi Pak Asad katakan gerakannya dengan gerakan politik.
Katakanlah begitu ya.
Gerakan politik yang ada kemiripan dengan semangat mereka itu bagaimana?
Apakah itu bisa menjadi titik temu?
Kalau saya melihat nggak ada miripnya.
Karena mereka kan memang anti demokrasi.
Anti demokrasi, anti Pancasila.
Kalau mereka anti Pancasila berarti mereka tidak akan nyoblos.
Jadi saya kira mungkin kelompok jihad ini mereka nggak akan nyoblos.
Dan mereka nggak ikut dengan sistem ini.
Jadi mereka adalah kelompok.

Di luar sistem Pancasila yang mereka mau menghancurkan Pancasila atau demokrasi.
Mana mungkin mereka bisa berkolaborasi.
Tapi bahwa saya kira mereka ingin menunggangi ini untuk kejutan kejutan tadi itu.
Itu saya kira benar bahwa mereka ingin menunggangi.
Bahwa kemudian ada kemiripan dengan gerakan misalnya jalanan atau people power.
Itu saya kira agak jauh ya.
Tapi mungkin di antara mereka ada yang bergabung kepada gerakan misalnya people power.
Itu saya kira lebih banyak karena faktor mereka berseberangan dengan rezim.
Karena ini kan efek dari berapa tahun lalu ya ketika Pilkada Jakarta.
Yang mengumpulkan massa sekian banyak.
Jadi mereka berseberangan dengan rezim.
Kemudian mereka menganggap ya udah kita ikut juga.
Kan di 411 itu kan ada juga yang kelompok mereka yang ikut.
Mereka ikut bukan karena mereka mau buat teror.
Mereka karena berpikir wah ini kitab suci sudah dinistakan, maka mereka datang.
Jadi kalau saya melihat.
Memang kita perlu memisahkan.
Jadi gerakan people power itu.
Itu gerakan yang tidak pro teror.
Bahwa ada di antara mereka yang di dalam ini adalah ada anasir-anasir yang agak keras.
Saya kira inilah tugas kita.
Saya kira untuk meyakinkan bahwa sebenarnya nggak perlu sekeras keras itu.
Atau mungkin ditunggangi begitu ya.
Ditunggangi tadi itu ya.
tadi sudah kita sempat bahas ya
Ya, itu ditunggangi.
oke baik gimana apa ancatan anda tambah tidak mengenai itu
Dan akar radikalisme seperti apa kemudian yang menjadi akarnya tadi itu?
Kita lihat apakah teror, apa gerakan politik radikal sekarang ini.
Itu kan sumbernya sama.
Mulai dari awalnya di Mesir 1928 itu.
Awalnya gerakan politik, oke.
Tapi di bawah ada elemen elemen kekerasan ini.
Sementara yang elemen keresahan melihat bahwa gerakan jalur politik ini terlalu lama.
Mereka melakukan aksi kekerasan.
Ini kemudian jalan terus.
Kelihatan seakan-akan kalau kita dalami dari akarnya.
Memang seakan-akan tidak ada hubungan.
Tapi gimana tidak ada hubungan?
Berangkat dari mindset yang sama.
Dari tujuan yang sama.
Mindsetnya sama seperti tadi.
Harus gelorakan jihad untuk melawan itu.
Ini kan kekerasan.
Kemudian dalam realitas.
1 Februari 2018.
Saya diminta jadi saksi ahli.
Ada satu pernyataan waktu itu.
Ini di pengadilan ya.
Saya cerita fakta.
Apakah ada bukti?
HTI itu terlibat aksi kekerasan.
Saya bawa 25 orang daftar.
Teroris yang ditangkap.
Ditangkapnya di sini.
Ini dihukum sekian.
Mereka adalah kader HTI.
Kalau ditanya orang per orang.
Dia tidak ngaku.
Tapi kalau di cross check antara mereka.
Oh, betul dia ini.
Jadi ini gerakan politik.
Yang berhubungan dengan kekerasan.
Memang ini clandestine.
Jadi di bawah ini sama.
Nah, hari ini terbukti.
Yang teroris itu akan bergabung.
Dengan kelompok-kelompok ini.
Yang akan menyerbu KPU.
Di sini ketemu.
Tapi kan yang teroris ini kan.
Maksudnya untuk meledakkan.
Masa meledakan orang-orang di situ kan?
Cara daripada kelompok radikal transnasional ini.
Di Syria begitu.
Kemudian ada kelompok bersenjata yang nembakin.
Yang dituduhkan pasti pemerintah.
Masa tanpa terprovokasi?
Di situlah bahayanya ini.
Ya, oleh karena itu saya ingin peringatkan.
Yang menganut kekerasan ini.
Di jalan ini.
Kolaborasi sama terorisme.
Terlepas dari mungkin perbedaan.
Masa people power itu kan banyak masa yang tidak tahu sebetulnya.
Hanya ikut rame.
Ada istilahnya hanya ikut numpang marah.
Karena terprovokasi hoax. Iya.
Yang disemburkan terus menerus.
Politik kekerasan ini.
Yang sekarang kita kenal ini.
Politik khilafah.
Di luar dari itu.
Sebetulnya bagaimana sih perkembangan sel sel terorisme?
Di Indonesia saat ini.
Apalagi kalau tadi analisisnya Pak Ansat ya, ada.
Ada berkaitan dengan politik.
Artinya semakin sulit dong.
Atau memang kita bisa menyimpulkan memang
Memang susah mematikan sel terorisme di Indonesia ini?
Semakin sulit sih tidak ya.
Buktinya sebetulnya kalau teroris ini yang di lapangan ini.
Itu terus terang.
Saya katakan Indonesia ini apa?
Tidak ada teror bom yang tidak terungkap.
Bahkan sekarang lebih maju lagi.
Jadi polisi bisa menangkap.
Ini nilai yang tertinggi.
Selagi radikalisme berkembang.
Apalagi bebas sampai di jalan.
Tidak kenal batas.
Terorisme akan makin marak.
Karena itu akarnya justru radikalisme.
Saya katakan tadi.
Radikalisme itu ibu kandung terorisme.
Bukan anak tiri itu.
Dari awal dalam gerakan di lapangan itu.
Yang jadi teroris.
Ada radikal itu yang jelas jalur politik.
Tapi di bawah ini nyambung.
Tujuannya kok sama.
Lebih 1.000 teroris.
Pak Tito sering mengemukakan di publik.
Lebih dari 1.000 teroris yang pernah diinterogasi.
Negara ini kafir.
Itulah tema sentral yang selalu dicekukan kepada para teroris itu.
Jadi ini sama.
Tapi ya sekali lagi saya tidak mengatakan bahwa nanti people power itu semua sama dengan.
Bagian dari itu bukan ya. Oke.
Numpang marah.
Seperti kita lihat kan.
Seperti 411, 212 istilahnya.
Banyak yang hanya numpang marah di situ.
Banyak sebetulnya moderat pemahaman keagamaan.
Tapi karena wah ini Islam dizolimi.
Islam di apa ada penistaan.
Ya semua orang ikut marah di situ.
Baik, Bang Yanur ada tambahan?
Saya kira kita harus perjelas dulu tadi ya masalah radikalisme ya.
Kalau catatan saya, radikalisme itu kan banyak ya.
Ada radikalisme pemikiran.
ada radikalisme dalam bidang politik
Radikalisme dalam bidang organisasi.
Ada juga terorisme.
Saya tidak, kalau saya pribadi tidak menganggap radikalisme pemikiran sebagai sesuatu yang berbahaya.
Yang lebih berbahaya sebenarnya adalah radikalisme yang terorisme tadi itu.
Artinya selama orang punya pemikiran yang fundamental itu bisa saja di era demokrasi ini.
Ya tunggu, ini perlu diluruskan ya.
Radikalisme pemikiran. Justru radikalisme pemikiran itulah yang membuat orang jadi teroris.
Pengalaman ya, fakta empirik.
Semua teroris itu, apalagi yang bom bunuh diri itu, dia pasti minta dulu tausiah dari yang dianggap katanya ustaznya.
Dia dengan pikiran radikal.
Sekarang Anda lihat peristiwa penyerangan di Makobrimob Surabaya itu adalah pemikiran radikal dari Oman Abdurrahman.
Dengan bukunya itu ada mukoror apa.
Itu dari pemikiran dari
Kalau radikalisme pemikiran yang dimaksud oleh Bang Yanuar sebenarnya yang seperti apa, Pak?
Kalau pemikiran Aman Abdurrahman itu kan cenderung radikalisme pemikiran yang cenderung ke teroris.
Tapi ada radikalisme lain yang cenderung tidak setuju kepada kemapanan atau kepada ketidakadilan.
Misalnya kita lihat sekarang gerakan yang banyak di lapangan ini kan sebenarnya gerakan yang ingin apa namanya.
Yang tidak pro kepada status quo ya.
Jadi yang mereka melihat, oh di rezim ini ada semacam ketidakadilan, ada pilih-pilih kasus misalnya kayak tadi, kemudian mereka kemudian melawan.
Artinya radikalisme dalam bentuk perlawanan perlawanan konstitusional seperti itu saya kira tidak ada masalah.
Tapi kalau tadi yang.
Memang perlu pemahaman radikalisme.
Yang kita bicarakan radikalisme ini adalah radikalisme yang bersumber daripada yang disebut dengan political Islam.
Islam politik yang diawali dengan Hasan Al-Banna, kemudian Maududi di India, kemudian Said Qutb.
Ini mereka adalah pemikiran radikal, radikal yang mengarah kepada aksi-aksi jihad untuk mendirikan khilafah.
Memang tidak semua radikal. Banyak sekali temuan baru karena pemikiran radikal.
Tapi yang kita bicarakan ini adalah radikal.
Yang mengarah kepada aksi-aksi kekerasan dengan tujuan mendirikan khilafah, melakukan jihad.
Nah, seruan-seruan jihad ini semua bersumber dari pemikiran-pemikiran radikal itu.
Jadi saya kira keliru kalau kita bilang arah pemikiran radikal tidak kaitan dengan terorisme.
Semua teroris pasti karena tercekoki oleh pemikiran radikal itu.
Oke, silakan Yano, ada perspektif yang lain. Radikal yang mana barangkali.
Saya kira ini memang soal perspektif ya.
Sangat beragam gitu ya.
Saya kira begini, misalnya pemikiran Hasan al-Banna, itu kan tidak sepenuhnya juga dia dianggap teror ya.
Di Indonesia ini kan banyak pembaca misalnya Majmu'atul Rasail, Hasan Hasan Al-Banna.
Kemudian pembaca-pembaca buku-buku atau kitab-kitab Al-Banna itu banyak.
Dan mereka nggak menjadi teroris.
Misalnya kita lihat dari jamaah tarbiyah yang kemudian mengubah menjadi partai ya.
Itu mereka sampai sekarang tidak ditemukan mereka bikin teror.
Padahal mereka membaca misalnya tadi Maududi.
Mereka juga baca Said Qutb.
Mereka juga membaca misalnya tadi Hasan Al-Banna.
Artinya kita harus pisahkan betul.
Ada memang orang yang kelompok yang memang membaca sesuatu kemudian mereka menjadi teror.
ada juga yang tidak
Misalnya tadi yang di awal saya sebut misalnya.
Karena yang paling baik sebetulnya adalah aksi terornya ya.
Melakukan aksi terorismenya itu ya.
Ya, bukan pada dia membaca apa atau dia rujuknya ke mana.
Tarbiyah Jihadiyah Syekh Abdullah Azam itu kan bagus ketika itu di masa melawan Afgan.
Akhirnya kemudian para mujahidin berkumpul ke sana.
Tapi kemudian misalnya orang tertentu membaca, oh biasa saja ini.
Tapi kalau kalangan yang teror tadi, memang bacanya dia akan menjadi teror.
Artinya sebenarnya kita bisa melihat bahwa kita harus peta-petakan dulu nih.
Apa namanya, tokoh ini pengaruhnya ke mana, kemudian tokoh ini pengaruhnya ke mana.
Jadi tidak bisa kita pukul.
Saling mempengaruhi enggak tuh, Bang Yanuar?
Saling mempengaruhi, tapi tidak bisa kita memukul rata bahwa dengan merujuk kepada satu tokoh.
Misalnya Albana, kemudian orang akan menjadi teror.
Nah, saya kira Pak Ansat misalnya kita lihat ada nggak sampai sekarang misalnya pembaca atau yang mengamalkan kitab-kitabnya Al-Banna itu melakukan teror.
Saya kira nggak ada.
Banyak sekali literatur ya, Al-Banna, Said Qutb, segala.
Seperti Profesor Imara di Mesir itu yang tahu betul siapa ini orang-orang ini.
Dia bahkan mengatakan.
Tetapi banyak sekali orang yang memahami pemikiran-pemikiran beliau-beliau itu yang kemudian menjadi radikal memilih jalan jihad ini.
Di luar perspektif yang kemudian kita menjadi menarik ya untuk kita diskusikan karena terkait dengan topik kita malam hari ini.
Yang jelas beberapa hari lagi ini menuju tanggal 22 Mei.
Yang disebut-sebut polisi bahwa.
Warga lebih baik tidak perlu turun ke jalan dan lain sebagainya.
Nah, bagaimana kemudian bisa membuat situasi ini kondusif, Bang Yanuar dan juga Pak Ansyad?
Dari serangan-serangan terorisme.
Apalagi ini untuk masyarakat ke depan setelah tanggal 22 Mei atau mungkin di tanggal itu.
seperti apa kemudian apa langkah langkah yang harus dilakukan dan bagaimana masyarakat harus menyikapinya
Kita bahas nanti usai jeda.
Saya akan segera kembali sesaat lagi. Ya, yang jelas tanggal 22 Mei adalah nanti KPU akan mengumumkan rekapitulasi hasil penghitungan suara. Nah, itu yang kemudian menjadi dasar diskusi kita malam hari ini karena
Antisipasinya, menguranginya paling tidak, bagaimana Pak Ansyad? Yang pertama, kalau boleh saya menghimbau agar masyarakat menghindari kerumunan.
Apalagi kerumunan massa dengan teriakan-teriakan yang sudah mengarah kepada tindak pidana, bahkan makar.
Itu supaya menghindari.
Kita sudah melihat pengakuan-pengakuan para teroris ini ditangkap.
Mereka mengincar situasi kerumunan itu untuk melakukan.
Aksi Amalia, bom di situ.
Jadi ya saya kira masyarakat perlu berpikir untuk tidak latah ikut-ikutan.
Hanya karena senang teriak kecurangan dan lain sebagainya.
Coba sadarilah bahwa di dalam itu ada motor penggerak dengan agenda.
Agenda yang radikal, agenda teroris untuk mendirikan suatu negara yang bertentangan.
Dengan NKRI.
Tapi begini Pak Ancat.
Sebetulnya seberapa besar potensi, seberapa mungkinkah itu terjadi bahwa akan ada serangan teroris yang bisa saja terjadi di tanggal 22 Mei itu?
Ini untuk kemudian masyarakat bisa mengantisipasi paling.
Menurut Anda bagaimana?
Sekarang ini ya alhamdulillah tertangkap di Bekasi.
Tapi itu bukan jaminan.
Bahwa tidak ada sel lain yang bisa saja menyusup di situ.
Ini dulu belum tentu.
terdeteksi.
Tahu-tahu dia jagoan.
Nah, itu yang harus kita waspadai.
Karena tidak ada seorang pun, tidak ada negara mana pun yang bisa memprediksi kapan dan di mana teroris itu akan menyerang.
Nah, yang pasti kita harus sekarang di benak kita, kita ada salah satu situasi yang sangat diincar oleh para teroris untuk beraksi.
Oleh karena itu janganlah ikut-ikutan.
Semua tuntutan, mau curang, mau apa, itu sudah ada mekanismenya semua.
Untuk apa masyarakat berkorban yang nggak tahu apa-apa?
Yang untung itu yang menang.
Menang di ya politis. Yang politiknya
Yang menang itu masyarakat tetap saja seperti apa adanya.
Yang jadi pejabat negara.
Ya mereka itu.
Apalagi yang mendorong-dorong untuk teriak.
Itu kasihan masyarakat jadi korban.
Artinya meskipun sudah ada beberapa yang ditangkap, tapi itu bukan jaminan.
Bahwa ada di luar itu karena selnya masih ada.
Dan pemerintah selalu pasti menganjurkan tetap waspada, tetap waspada.
Tidak ada jaminan itu tidak akan serangan.
Apalagi dengan tren yang saya jelaskan tadi.
Bang Yanuar, bagaimana melihat itu?
Untuk tanggal 22 nanti, meskipun sudah ditangkap oleh pihak kepolisian, seperti apa kemudian kita harus menyikapi situasi dan eskalasi keamanan jelang tanggal 22?
Berbagai potensi di dalamnya itu bagaimana?
Kalau saya cenderung kita ikut aturan main sajalah.
Aturan main kita ini kan tanggal 22 itu kan dibacakan hasil rekapitulasi ya.
Walaupun belum ada penetapan ya.
penetapan itu tanggal dua puluh lima begitu ya
ya tanggal dua puluh lima ya
Saya kira kalaupun ada masalah diajukan saja ke MK.
Saya kira itu yang paling moderat lah yang bisa kita pakai.
Karena kalau misalnya mau dipaksakan tadi yang gerakan kuat-kuatan tadi itu.
Itu bisa jadi akan terjadi konflik.

Kemudian bisa jadi juga seperti tadi kata Pak Ansat.
Walaupun sudah sekian banyak ditangkap, mungkin saja ada tadi sel-sel baru yang akan melakukan itu.
Tapi saya kira di sini kita tidak bisa melarang orang akan demonstrasi.
Ya, itu bagaimana kalau kemudian orang mau berdemonstrasi menyuarakan aspirasi mereka?
Artinya yang pertama berarti di kelompok yang akan datang ini.
Kalaupun mereka akan datang ya.
Mereka juga harus betul betul selektif dalam memilih atau melihat anggota anggotanya.
Kemudian yang kedua, berarti aparat keamanan juga harus betul-betul maksimal dalam menjaga mereka yang mau mengeluarkan pendapat ini.
Jadi di level gerakan yang mau menyuarakan tadi itu mereka harus betul-betul hati-hati.
Betul-betul mereka selektif betul lihat orang dan kalau perlu ranselnya juga diperiksa gitu.
Karena cenderung kalau bom pipa itu kan pakai ransel kan paling nggak.
Jadi ranselnya juga diperiksa. Mungkin kalau mereka demo kan biasanya ada bagian keamanan.
misalnya kalau dibikin ada bagian keamanan
Kalau dibikin ada bagian keamanan tertentu yang bisa ngelihat ini benar nggak nih?
Ya buat keamanan aja, buat mereka gitu kan.
Jadi tetap saja mereka juga harus hati-hati.
Kemudian aparat keamanan juga tetap juga harus hati-hati.
Karena bagaimanapun juga itu kan aparat keamanan yang dianggap Ansarut Togut itu akan diserang.
Nah, tapi kalau saya melihat kemungkinan tanggal 22 itu apa namanya, dengan penangkapan yang sekian sangat masif ini.
Ini tidak begitu ada teror tadi.
Karena cenderung teroris akan berpikir, wah ini udah sangat keras, ini sangat ketat.
kita tetap harus memuas padai ya
Kita tetap harus waspada.
Mereka cenderung berpikir di mana tempat yang aparat keamanan lalai.
Di situlah mereka kemudian menyerang.
Misalnya sebelum tanggal 22 atau mungkin pasca.
Terakhir ke Pak Ancat singkat saja.
Jadi eskalasi kita bagaimana nih Pak Ancat menuju ke tanggal 22 yang Anda lihat dan antisipasi kemudian harus seperti apa?
Dengan jaminan keamanan daripada pemerintah ya, khususnya aparat keamanan.
Mereka sudah tegas menyatakan itu mereka menjamin itu aman.
Dan saya percaya itu.
Kemudian ada satu lagi saya ingin menghimbau.
Kenapa ini heboh, people power segala macam?
Ini sebenarnya kan dari awal sudah ada yang mematok dia pasti menang.
Dan memasang rumus kalau kalah pasti dicurangi.
Jadi masyarakat tolong, jadi hoak-hoak, isu-isu kecurangan.
Melawan kecurangan, ketidakadilan dalam pilpres ini untuk datang di KPU itu.
Tolong dilihat, ini hoax apa benar.
Baik, terima kasih banyak Pak Ansyad sudah hadir.
Bang Yanuar terima kasih sudah hadir.
Mudah-mudahan kita berikan apa namanya agar kepolisian bisa mengamankan situasi ini ya.
Paling tidak mudah-mudahan memang tidak ada serangan-serangan yang membahayakan di tanggal 22, apalagi menuju ke sana.
Mudah-mudahan semuanya aman dari terorisme dan juga kemungkinan adanya kerusuhan.
terima kasih banyak
Saya kira setelah tanggal 22 juga.
iya itu juga perlu di pantau ya

terima kasih banyak sudah hadir di p somebody men now
tetap bersama sama bang pancet

ya ratusanenses lantaran
terima kasih banyak pak inu
Terima kasih.